Gak tahu, ini nggak bisa di starter.
Sudah ambo duga.
Dinda pasti tidak akan tega.
Itu punya Udan.
Udah tidur di kamar ya.
Tidur di bangku.
Leher udah sakit.
Jangan tidur di bangku.
masih cemberut aja mi
Thank you.
Indah.
Katanya udah.
masih cemberut aja mi
Bi.
Masih cemberut aja.
Mi.
Kak, katanya pangkalan mau digusur ya?
Makanya, Bi, kita tuh mesti cepet bergerak.
Jangan sampai digusur dong.
Makanya Abi jangan nonton bola mulu biar nggak tidur di kursi.
Nih, dia ngotot.
yaudah yuk berangkat
Dulu ya.
Au.
Anak Umi.
aduh aku bisa
Ayo.
aduh aku bisa
Thank you.
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
aduh aku bisa
Jalan, Le.
Maafkan aku semalam, Bang.
Aku tak bisa membantu abang.
Tak berani aku lawan perempuan, Bang.
Baik, Bang Samil, baik, baik.
Tak marah kan sama aku, Bang?
Aneh aja deh nyari penumpang deh.
Gara-gara si Togop tuh.
Ente berani emang?
Leher ente kenapa berdua?
Ini jatuh di kamar mandi.
Kecengklak deh pala gua.
Yang benar, Dik.
Bisa begitu ya?
bisa begitu ya
Ini benar ini.
Pasti Togop ini yang melaporkan.
Kita nggak boleh begitu, Tam, jadi orang, Tam.
Meskipun si Togop kagak datang.
Kita tetap bakal ketahuan.
Bukan gara-gara si Togop.
Pasti Togop yang telpon suruh Wulan pulang.
Ade aja ente.
Bang Sabil. Bang Sabil.
gak ada apa apa
Apa?
Kalian macam robot aja kau.
Gak tahu, ini nggak bisa di starter.
Angkot aku mau.
Ih, ngomongnya aku.
Cari angkot lain aja ya.
Gak apa-apa, Kang. Kita tunggu aja.
Iya, Kang, kita tunggu aja.
Gak apa-apa kok, kita tunggu.
Kenapa, Akang? Dari tadi kayaknya ngeliatin aku terus.
Mesinnya di bawah jok. Oh.
Thank you.
Makasih.
Thank you.
Ada apa sih?
Oh iya, nih buat semuanya gimana kalau naik angkot abang ini aja ya?
Daripada nunggu lama, ya kan? Yuk.
Gak setia dong namanya.
Aneh dorongin, ente masukin kopling aja ya.
Makasih banyak ya, Bang.
Yuk kita bantuin yuk.
Mas, mas, mas, ente nggak bantuin? Ini aja perempuan pada bantuin.
Langsung masuk gigi dua aja, Rut.